Kawasan Terminal Grogol, Jakarta Barat untuk mendapatkan paket bantuan sembako dari Presiden Joko Widodo pada Selasa sore. Saat mengantre, Jokowi bahkan sempat menyapa warga dari dalam mobil sambil melambaikan tangan. Namun, antrean yang awalnya tertib mulai tak teratur setelah Presiden meninggalkan lokasi pembagian bantuan. Aksi desak-desakan pun tak terhindarkan. Suasana yang tidak kondusif membuat pembagian paket sembako dihentikan petugas.
Mobil yang membawa paket sembako pun meninggalkan kerumunan warga.
Ada yang senang setelah mendapat paket sembako berisi beras, gula pasir, minyak goreng, dan lainnya.
Namun, ada pula warga yang kecewa karena tak kebagian paket sembako.
Ya, sangat membantu banget sih, Mas.
Makanya ya sangat bersyukurlah saya dapat bantuan ini.
Kecewa dong, gimana kita.
Masa kita dari jauh-jauh nggak dapet, Bang?
Selain di Terminal Grogol, Jokowi juga membagikan paket sembako di area Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat.
Pembagian paket sembako pun dihadiri warga dengan antusias.
Usai dibagikan, kegiatan pembagian sembako ini langsung dibubarkan agar tidak menimbulkan kerumunan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.